Ya pemirsa, tadi kan saya sudah bilang ya, kalau misalnya Anda follow Instagram atau juga sosmednya artis-artis itu sekarang mereka lagi rajin sekali posting pose-pose dalam acroyoga.
Betul. Nah, itu biasanya langsung dilihat sama followersnya, netizen-netizen seperti saya, hingga akhirnya mau punya motivasi untuk ikutan ya, paling enggak eksis di media sosial hingga mendapatkan tubuh ideal dengan cara alami.
Sebelum memulai, saya punya catatan dulu agar Anda tidak cedera saat berlatih olahraga asal India ini.
Halo, saya Fajar Putra, saya instruktur Acroyoga. Saya menantang Anda dan Daniar untuk ikutan Acroyoga hari ini.
Nah, itu dia, tekuk, tekuk, angkat tangan di depan. It's okay. Tekuk sampai kamu bisa megang engkol kamu sendiri. Bagus. Pelan.
Siapa takut kan dengan tantangan itu?
Glenn Alinskie, Chelsea Olivia, Luna Maya, Olla Ramlan aja bisa.
Masa saya nggak bisa sih?
Yang paling penting jangan lupa sebelum mulai berdoa dan pemanasan dengan gaya yoga yang
Ya, hal yang harus diperhatikan adalah 2 jam sebelum melakukan acroyoga, tidak makan terlebih dahulu, sebaiknya perut dalam keadaan kosong. Minum diperbolehkan, tapi tidak dalam keadaan perut yang full.
Karena semakin kenyang perut kita, energinya akan semakin turun.
Yang kedua, kumpulkan keberanian.
Karena sebagian dari acroyoga ini adalah melatih keberanian dan melatih kepercayaan.
Bagi kalian yang memiliki darah tinggi, memiliki skoliosis, atau kalian yang sedang berhalangan. Sebenarnya bukan berarti tidak boleh, tapi infokan dulu ke instruktur kalian.
Karena kita sebagai instruktur selalu akan memberikan opsi bagi kalian yang memiliki tiga tadi.
Sedang menstruasi tidak boleh melakukan inversion, apa gerakan atau gerakan terbalik.
Bagi yang skoliosis ada beberapa gerakan yang harus dihindari.

Yang di bawah disebut dengan base, yang di atas disebut dengan flyer, sedangkan orang ketiga disebut dengan spotter.
Kalau ditanya role manakah yang paling penting?
Role yang paling penting itu adalah spotter.
Karena orang yang menjaga itu memiliki tanggung jawab kepada kedua orang tersebut.
Jadi bagi pemula, saya selalu menyarankan untuk menggunakan orang ketiga atau spotter.
Makanya di kelas pun grup bertiga lakukan acroyoga.
Ada base, ada flyer, ada spotter.
Dan itu dilakukan bergantian.
Saya bisa mengangkat murid saya yang jauh lebih besar seperti Mas Ivan Gunawan.
Semua itu adalah teknik.
Jadi berat badan berapapun jangan pernah berkecil hati untuk memulai ikutan acroyoga.
Karena Anda tetap bisa menjadi flyer, bisa menjadi base.
Jadi yang paling bermanfaat dari gerakannya adalah melatih kepercayaan dengan pasangan.
Makanya paling baik dilakukan dengan suami, dengan istri.
Atau dengan rekan kerja untuk melatih teamwork.
Yang kedua adalah menurunkan berat badan.
Dalam acroyoga memang kalau dilihat gerakannya seperti indah,
Terutama kalau kita lihat di foto.
Tapi dalam kenyataannya keringat yang keluar itu banyak sekali.
Menjadi base ataupun menjadi flyer, semua terjadi pembakaran yang maksimal.
Waktu itu pertama kali saya lihat di Instagram.
Jadi saya pengen gitu.
Kesimpulannya adalah yang penting saling percaya.
Saya baru kenal dengan rekan saya Emi.
Tapi saya udah mengenal lama Kak Fajar.
Jadi trust itu sih yang paling penting.
Dan jangan pernah memaksakan gerakan yang menurut Anda sulit.
Jadi, percaya dengan diri sendiri.
Jangan sampai cedera ya.
Oke Kak, saya berat loh.
Oke, pelukan lagi.
Lepas kaki Daniel.
Sedikit, saya berdiri ya. And slowly.
Dan